Ini pasti bukan isyarat alam biasa.
Saat ini.
Ada orang yang.
Ke mana ya mereka? Kok hilang?
Hah, itu kan Kak Asep.
Iya nak, itu betul, itu Akasa.
Dia itu Kang Asep.
Kenapa kau lebih cepat kembali?
Karena meninggalkanmu sendirian.
Dan aku takut.
Ada musuh yang menyerangmu, Dinda.
Kita mencari makanan bersama.
aku akan mencari makanan yang lebih enak

Aku
Aku
Aku
Aku

Aku

aku akan mencari makanan yang lebih enak

aku akan mencari makanan yang lebih enak
aku akan mencari makanan yang lebih enak

aku akan mencari makanan yang lebih enak
Dengan matamu yang buta seperti itu, Kian Santang.
Kau tidak akan bisa melihat.
Sudah melebihi dari kekuatanmu.
Dan ini batas dari akhir pertarungan kita.
Itu kan Yudhakara, orang yang jahat itu yang pernah kita temuin ya, Nang.
Akasep kesian sekali ya, Jang.
Jaga Dewa Batara. Apa yang terjadi? Ini bukan kejadian alam biasa. Aku harus mencari tahu.
Apa yang sebenarnya menyebabkan semua ini? Au! Kakiku.
Dinda. Di mana Dinda Ambedkasi?
Kanda. Dinda, kenapa Dinda di sini? Kenapa Dinda tidak menunggu di tempat tadi? Aku takut. Iya, aku takut, Kanda.
Tidak akan menggendong. Kita cari.
Rakyatku mengancamku untuk membunuh ibundaku.
Enak sekali kau berbicara seperti itu.
Aku tidak bisa tenang sama sekali.
Apakah Raden masih bermuram durja?
Aku teringat dengan ibundaku.
Aku pun sangat kesal dengan kepemimpinan Rai Prabu Surawisesa.
Yang bertindak sewenang-wenang seperti itu.
Aku sungguh mengerti perasaanmu.
Janganlah terus bermuram durja.
Aku pun sangat yakin.
Pasti arwah Gusti Ratu Subanglarang tidak suka.
Jika melihat anaknya terus larut dalam kesedihan.
Tenang keponakanku. Ya.
Entahlah, Raden. Aku pun tidak mengerti.
Tapi aku sungguh yakin ini pasti bukan gempa biasa.
Lebih baik sekarang kita mengeluarkan jurus kita untuk menghalau gempa ini.
Firasatku mengatakan sesuatu yang buruk akan terjadi.
Ada apa ini, Wak?
Ini pasti bukan isyarat alam biasa.
Ada orang yang sedang bertarung.
Dengan ilmu tingkat tinggi keponakanku.
Semoga saja itu adalah Kian Santang.
Dan semoga dia mati dalam pertarungan itu.

Aku kembali gagal menangkapnya.